Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara Iriana Widodo bersama rombongan menteri tiba di Wamena, ibu kota Papua Barat.
Menggunakan pesawat CN 295 TNI AU Senin pukul 9.30 waktu Indonesia Timur.
Presiden bersama Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, serta Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Langsung menuju VIP Room Bandara Wamena untuk mengikuti pemaparan bangunan dan pengembangan infrastruktur bandara di wilayah Papua.
Rencananya usai kegiatan presentasi Bandara Wamena, Presiden Joko Widodo beserta rombongan akan meninjau lokasi yang terkena dampak kerusuhan 23 September lalu.
Di Distrik Woma dan kantor Bupati Jayawijaya.
Selain itu, Presiden dan rombongan juga akan berdialog dengan pengungsi di markas Kodim 1702 Jayawijaya.
Terakhir, menutup agenda kunjungan di Wamena, Presiden Joko Widodo akan melakukan pertemuan dengan tokoh gereja dan masyarakat di salah satu hotel di Wamena.